Jadi, apa jawaban lo?
Sebenarnya dari kemarin.
Videonya Mel kalau sampai viral.
Bakalan jadi masalah besar pasti buat Pak Remon.
Kasian ya Pak Remon.
Pasti nyita pikiran dia banget nih.
Apa aku telepon ya?
Kenapa? Gitu ya.
Tadi Dokter David bilang kalau Putri kondisinya udah membaik.
Dan besok boleh pulang.
Waktu aku dalam masalah.
Pak Raymond pasti datang.
Dia pasti ada buat aku.
Giliran Pak Raymond ada masalah.
Harusnya aku ada.
Pasti Mel lagi nih ngadu sesuatu sama aku nih.
Petanda apa ini, Pak Ustadz?
Pertanda harus cepat diangkat, Pak Bos.
Aduh, ya Tuhan, ya Tuhan.
Kembalikan cintanya kepadaku ya.
Ya Tuhan, ya Tuhan.
Pak Bos sih kebanyakan upacara.
Harusnya langsung diangkat.
Udah coba telepon lagi.
Saya telepon balik juga. Ntar. Ya.
Ya begitulah, Pak Bos.
Kesempatan tuh memang nggak datang dua kali, Pak Bos.
Makanya kalau ada kesempatan.
Harus digunakan sebaik-baiknya.
Kayak cembener aja kamu.
Maaf, Pak Bos.
Maaf kalau saya mengganggu waktu Pak Raymond.
Saya ikut prihatin dengan berita yang sudah ramai di sosial media.
Saya harap Pak Remon bisa tenang menghadapi semua ini.
Dan jangan terbawa emosi.
Baca WA dari Bu Nawang aja.
Gimana ketemu langsung dengar suaranya.
Bisa meleleh hati saya, Jo.
Pak Bos sama Bu Nawang tuh memang ditakdirkan untuk bersatu, Pak Bos.
Ya satu adem kayak air.
Ya, saling mengisi aja, Pak Bos.
Tapi kapan bersatunya? Masalah terus.
Terima kasih atas perhatiannya, Bu Nawang.
Ini sangat membuat saya berarti.
Saya akan selalu ingat pesan dari Bu Nawang.
Bu Nawang udah mulai kirim WA lagi untuk saya, Jo.
Pertanda apa ini, Jok?
Petanda saya akan bersatu kah?
Ya mudah-mudahan aja Pak Bos.
Ya janji Ata gak bakal bikin masalah lagi.
Ya aku minta maaf sekali lagi, Mama gak perlu nangis-nangis kayak gini, Ma.
Aku sengaja ngasih tahu mama sekarang supaya mama nggak kaget.
Ma, aku janji aku bakal ngomong juga ke papa.
Gak akan, Ma.
Gak akan, aku janji usaha papa gak bakal bangkrut cuma gara gara masalah ini.
Makanya mama tenang dulu.
Yang penting mama sekarang udah tahu, mama tenang.
Kenapa masalahnya jadi tambah ribet gini ya?
Tau gue juga, Ji. Gue juga tadi marah-marahin sama bokap gue.
Ada yang nulis komen gini.
Kalau sampai Atta kenapa-napa, udah pasti itu ulah Mel yang gak terima videonya viral.
Ada juga yang nulis gini.
Kalau sampai saham bokapnya Atta turun, udah pasti itu karena Mel.
Kan bisa gak sih kalau baca komen netizen tuh dalam hati aja?
Bikin gue tambah stres tau gak sih?
Mereka tuh julid banget tau.
Kalian sebagai temen support gue dong.
Jangan malah bikin gue stres.
Gue kira lo pengen dengerin julidnya netizen.
I mean, kita gak bermaksud mau bikin lo down.
Lo kan selebgram famous, ya kan, public figure.
Ya semua langkah lo tuh pasti diliatin sama netizen.
Ya nama lo yang kena.
Karena dari yang gue lihat sih sekarang.
Atta sama Gio yang dapat panggungnya karena semua orang nge-label mereka sebagai hero di friendship-nya itu.
Kok followers gue berkurang banyak sih?
Semua gara-gara Atta sama Gio, tau gak?
Sumpah gue benci banget sama Ata sama Gio.
Mereka harus dapat pelajaran.
Putri usus goreng, lo tuh sadar gak sih? Kita berdua tuh kayak orang pacaran.
Ya meskipun lo belum jawab pernyataan cinta dari gue, tapi ya chemistry kita tuh sangat amat kuat loh.
Lo mau gue jawab sekarang?
Jadi, apa jawaban lo?
Sebenarnya dari kemarin. Pangeran.